Semua kejuaraan dunia ada di sini.
Biasanya sih kena macet.
Jam segini macet sih biasanya.
Apa pun resikonya nanti, aku harus terima.
Itu temennya Ibu Al.
Sekarang Rifki mau nanya.
Sama Papa. Papa sama Arin ada niat busuk apa lagi, hah, terhadap Michelle?
Ki, kenapa kamu berpikiran seperti itu?
Papa itu tadi bener-bener tulus minta maaf sama Michelle.
Karena papa sadar.
Selama ini papa itu udah salah dan keterlaluan sama Michelle.
Jadi setelah Papa udah mempermalukan Michelle di depan banyak orang.
Sudah kasar sama Michelle.
Papa sekarang baru sadar.
Rifki percaya bahwa Papa sama Arin pasti ada kesepakatan.
Papa benar-benar tulus untuk memperbaiki semuanya sama Michelle.
Dan papa juga minta maaf sama kamu.
Karena selama ini, Papa sudah nggak percaya dengan omongan kamu.
Apa yang Papa lakukan, itu semua demi kamu.
Demi kebaikan kita semua.
Papa tidak akan larang lagi kamu kalau mau berteman dengan Michelle.
Papa ingin sekali kamu tahu soal hubungan kamu dan Michelle.
Yang sebentar lagi akan jadi saudara.
Tapi Papa rasa saat ini belum waktunya.
Sekarang Papa akan selesaikan dulu semua masalah dengan Michelle. Mbak, Mbak.
Mbak, bangun, Mbak.
Mbak, cowok yang berdua tadi main di situ ke mana ya?
Oh, udah pergi, Mbak, dari 1 jam yang lalu.
Maaf ya Mbak kalau saya bangunin.
Saya permisi ya, Mbak.
Aigo, gue kok malah ketiduran sih?
Selama gue ketiduran.
Apa jangan-jangan Vero udah bahas soal perjodohan gue sama dia ke Opa Davin?
Gue jadi kepikiran kerupuk kulit.
Ada lagi percaya, hilang sudah rasa di dada.
Bila nanti ku pergi.
Jangan kau pintaku kembali.
Sayang banget sih ini sebenarnya.
Suaranya oke kok, bagus banget.
Tampang ada kerupuk kulit nih.
Ini sebenarnya dia tuh tinggal ketemu sama produser.
Pasti dia nih jadi penyanyi terkenal.
Tapi sayang juga sih ini.
Apa gue upload di YouTube ya?
Terus dia jadi penyanyi terkenal.
Nah, dia bakalan happy tuh sama gue.
Dia bakalan berterima kasih banget nih sama gue.
Itunya kita upload.
Kalau gue yang upload terus langsung ketahuan sama Michelle.
Gue bikin akun baru.
Nama yang agak-agak unik.
Yang kece gitu.
Upload deh.
Gue yakin banget nih.
Feeling gue gak pernah salah.
Kita tunggu aja.
Dia sampai viral.
To the point saja, kawan.
Beta datang ke sini.
Mau mengaku kalau beta punya hati ini.
Sudah batul-batul menyukai Nona Riva.
Beta ini paling tidak mengerti sekali.
Tentang perasaan begitu-begitu.
Beta ini paling takut sekali.
Kalau beta punya rasa ini.
Nanti menghancurkan hubungan persahabatan katong semua.
Ibu cantik banget hari ini.
Kamu juga cantik.
Bagus deh bajunya.
Iya, kan kapelan sama kamu.
Tapi El gak pake outernya.
Sayang, tadi kan ibu udah bilang.
Kamu itu bagusan kayak gini.
Lagian juga waternya maaf ya ibu belinya kegedean.
Gak apa-apa, tapi kan jadinya gak pelan.
Gak apa-apa, tapi kamu kayak gini cantik banget.
Kamu jadi lebih modis.
ini kan gara gara
Gara-gara.
Michelle adalah anaknya Ibu Mila.
Sudah pilih menunya, Bu?
Mbak, bisa bentar lagi nggak aku pilihnya?
Soalnya lagi nungguin temen.
Oh, baik, Bu.
Saya permisi ya.
Kok belum datang?
Apa nggak jadi lagi ya?
Jadi tadi sih bilangnya udah di jalan.
Bentar ya Ibu telepon.
Biasanya sih kena macet.
Jam segini macet sih biasanya.
Tuh kan gak diangkat.
Aku harus terima.
Itu temennya.
ibu aku mau berjalan
aku mau ke jalan
aku mau ke jalan
aku mau pergi ke jalan
temen dekatnya ibu selama ini
Ini ternyata papa botol kecap.
Mas, kenalin, ini anak kesayangan aku namanya Michelle.
Dipanggilnya El.
El, kenalin ini temen deket ibu, namanya Om Roy.
Apa papanya botol kecap bakal kasih tahu ibu soal kita?
Yang udah saling kenal dan punya masalah.
Sebetulnya aku Senang bertemu dengan Om.
mereka tuh sama
mereka juga sama
mereka juga sama
mereka juga sama
mereka juga sama
mereka juga sama
mereka juga sama
El.
Sepertinya Michelle nggak mau Mila tahu soal masalah yang terjadi di antara aku dan dia.
Om juga senang akhirnya bisa kenalan dengan kamu, El.
Anak kesayangan yang selalu dibanggakan oleh ibu kamu.
Ayo duduk, Mas. Malah ngobrol sambil berdiri nih.
Gue gak mungkin kasih tau ibu kalau ternyata temen deket ibu itu adalah papanya botol kecap.
Gue gak mau ngerusak kebahagiaan ibu.